Mahkamah Konstitusi memutuskan pengurus parpol dilarang menjadi calon anggota DPD.
Hal ini merupakan implikasi putusan MK atas uji materi yang diajukan Muhammad Hafiz.
Pemohon uji materi terkait syarat menjadi anggota DPD yang diatur dalam Undang-Undang Pemilu.
Seperti dikutip cnnindonesia.com dalam pasal 182 huruf I Undang-Undang Pemilu.
Tentang syarat menjadi peserta pemilu, terdapat frasa pekerjaan lain yang dapat menimbulkan konflik kepentingan.
Hafiz yang merupakan anggota DPD periode 2014-2019 menilai frase pekerjaan lain mengandung ketidakjelasan makna.
Ia lantas meminta MK menambahkan tafsir fungsionaris partai politik dalam frasa pekerjaan lain.
Hakim Konstitusi I Dewa Gede Palguna mengatakan Majelis Hakim Konstitusi dalam pertimbangannya mengakui.
Pasal itu tidak tegas melarang pengurus parpol mencalonkan diri sebagai calon anggota DPD.
Dengan putusan ini maka anggota partai.
Yang mencalonkan diri menjadi anggota DPD pada pemilu selanjutnya harus mengundurkan diri dari kepengurusan partai politik.
Ini berlaku juga terhadap anggota parpol yang saat ini mengisi jabatan di DPD.
Adapun terkait status anggota partai politik yang saat ini menjabat anggota DPD.
MK menyatakan keanggotaannya tetap konstitusional.
Kata Palguna, putusan MK berlaku prospektif atau ke depan dan tidak berlaku surut.
Pengurus teras partai politik atas putusan MK ini, kita sudah tersambung dengan anggota DPD Republik Indonesia.
Sekaligus Wakil Ketua Umum Partai Hanura, Pak Igede Pasek Suardika.
Selamat malam Pak Pasek.
Selamat malam, Bang Budi. Gimana kabar?
Baik, alhamdulillah Pak Pasek.
Langsung saja saya mau tanya tanggapan Anda secara pribadi terkait dengan putusan MK ini.
Bagaimana Pak Pasek?
Yang pertama, yang namanya putusan MK kan final and binding ya.
Berarti apa pun pro kontra harus kita terima.
Dengan lapang dada dan kita jalankan.
Jadi bagi kami tidak ada masalah.
Kalau itu sudah dimaknai hari ini bahwa pengurus partai politik tidak boleh ikut berkompetisi di dalam pemilihan anggota DPD.
Meskipun sebelumnya putusan tahun 2008 justru membuka peluang orang politik masuk ke DPD.
Menggugurkan undang-undang sebelumnya yang tahun 2003 sebelumnya.
Jadi memang ini tampaknya tafsir konstitusi.
Terhadap makna undang undang itu bergerak terus dia.
Tidak konstan walaupun final and binding.
Tapi ini realita antara politik dengan realita hukum yang harus kita terima ya.
Memang keputusannya final and binding, kita tidak bisa mengganggu gugat.
Tapi kan kita pengen tahu komentarnya.
Kalau tadi dikatakan Pak Pasek, apa namanya, bahwa pekerjaan lain yang bisa saja mengandung konflik kepentingan.
Anda kan juga anggota DPD, kemudian wakil ketua umum partai politik gitu.
Apakah selama
Ini hubungan antara keduanya itu mengandung konflik kepentingan satu sama lain nggak, Pak Pasek?
Selama periode Anda menjabat kedua-duanya ini.
Malah sangat menjadi produktif.
Beberapa aspirasi DPD yang selama ini dihambat dan terhambat di DPR.
Itu bisa kita cairkan lewat mekanisme komunikasi politik.
Buktinya adalah beberapa undang-undang terakhir.
Pasca kita mulai membuka hubungan dengan.
Fungsionaris partai itu justru menjadi lebih cair.
Lebih bisa kita diterima dengan baik dibandingkan ketika awal-awal saya belum masuk partai politik.
Hanya memang tergantung adalah personnya juga.
Apakah dia tunduk total dengan partai politiknya?
Atau dia menggunakan sarana partai politik untuk memperjuangkan kepentingan daerahnya.
Ini kan siapa memanfaatkan siapa dalam konteks ini.
Tetapi secara umum.
Putusan MK itu lebih membacanya bahwa ada standar ganda.
Ada double kepentingan, ada redundant.
Bahwa partai politik sudah ada representasi di DPR, kok lagi dia di DPD.
Dengan kekhawatiran adalah ketika ada perubahan amandemen UUD 45 misalnya.
Jadi tafsir-tafsir itu dibawa lebih luas lah.
Tapi kalau dalam hal yang lebih kecil, kami justru merasakan lebih banyak manfaat.
Karena jujur saja kewenangan DPD yang sangat terbatas.
Dan sering dihambat-hambat oleh DPR.
Itu kita bisa cairkan kebekuan itu lewat pintu-pintu partai gitu.
Baik, apa bayangan Anda Pak Pasek sebelum saya masuk ke pertanyaan yang lebih khusus lagi.
Apa bayangan Anda nanti jika konfigurasi anggota DPD bersih atau steril dari anggota partai politik?
Menurut Anda DPD akan lebih maksimal?
Saya kira kalau dilihat dari putusan MK bukannya steril dari partai politik.
Karena yang dilarang itu maknanya adalah.
Tidak menjadi pengurus atau fungsionaris partai politik.
Hanya pengurus saja ya.
Dia anggota partai politik boleh.
Jadi dalam posisi yang ada per hari ini.
Banyak teman-teman di daerah yang maju sebagai anggota DPD berkonsultasi.
Rata-rata memilih mundur sebagai pengurus.
Tetapi tetap menyatakan bahwa aspirasi politik saya tetap akan ke Hanura.
Dan ini kan sebuah fakta empiris.
Bahwa aspirasi politik tidak bisa dibekukan oleh.
Ada berapa orang?
Formalitas dia akan mundur gitu.
Ada berapa orang Pak Pasek dari Partai Hanura sendiri yang maju sebagai caleg DPD?
Kalau pengurus, karena makna pengurus ini kan dari pengurus pusat sampai pengurus yang terbawah.
Itu sangat banyak.
Karena di daerah juga cukup banyak yang maju ya. Oke.
Di NTT ada, di Bali ada, di NTB ada, di Sulteng.
Di hampir semua daerah juga ada.
Tapi mereka lebih memilih mundur sebagai pengurus Hanura.
Pak Pasek, ini kan konsekuensinya.
Seperti tadi Anda katakan.
Bagi caleg atau orang yang ingin mencalekan diri sebagai anggota DPD.
Harus mundur dari kepengurusan partai politik.
Kami mendengar ketua umum Anda, Pak Osman Sabtaodang.
Kabarnya juga maju lewat jalur DPD, Pak.
Apakah betul Pak Pasek?
Nah, jadi begini. Konsekuensinya gimana Pak Pasek?
Pak Usman Sabta ini kan dari sejarah politiknya.
Dari zaman dulu adalah orang yang melahirkan DPD.
Bahkan juga dulu dari utusan daerah.
Jadi memang kelahiran beliau adalah politisi yang bergaris perjuangan daerah.
Karena itulah beliau ingin maju ke DPD.
Tetapi dengan adanya putusan MK ini.
Saya yakin beliau pasti akan memilih.
Kalau pilihannya tentu akan mengikuti putusan MK.
Kalau beliau akan memilih ke DPD.
Berarti beliau akan mundur dari ketua umum.
Tetapi kalau beliau tetap di ketua umum.
Maka beliau pasti akan maju ke DPR.
Kan ini masih masa perbaikan kan?
Apakah sudah diputuskan, Pak Pasek?
Apakah Pak Usman Sabta akan tetap
Lewat jalur senator, lewat jalur DPD.
Atau lewat jalur partai politik gitu di DPR?
Biarkan nanti beliau yang menyampaikan.
Tapi paling tidak saya bisa menyampaikan bahwa.
Beliau pasti akan mentaati.
Apa pun putusan MK yang dikeluarkan.
Baik, jadi konsekuensinya kalau mau maju tetap di jalur senator.
Harus melepaskan jabatan sebagai ketua umum Partai Hanura ya, Pak Pasek.
Itu kata putusan MK.
Tapi kalau maju ke DPR kan tetap jadi ketua umum.
Baik, baik, baik. Oke.
Terima kasih Pak Pasek.
Atas.
Konfirmasi dan juga perbincangannya malam hari ini.
Terkait dengan putusan MK yang melarang calon anggota DPD.
Tergabung atau menjadi pengurus partai politik.
Terima kasih sekali lagi IGD Pasek Suardike.
Wakil Ketua Umum Partai Hanura.
Dan juga sekaligus anggota DPD RI.